Di Jakarta, sebagian besar pasien varian Omikron dirawat di RSDC Wisma Atlet Kemayoran dan RSPI Sulianti Saroso.
Meski kasusnya terus meningkat, temuan sejauh ini menunjukkan gejala yang dialami pasien Omikron tergolong ringan.
Berdasarkan data Koordinator Humas RSDC Wisma Atlet Kemayoran, per Kamis pagi ada 1.304 pasien COVID-19.
Pasien di antaranya terkonfirmasi positif COVID-19 varian Omicron setelah melalui pemeriksaan whole genome sequencing.
Sementara pasien Omikron lainnya dirawat di Rumah Sakit Penyakit Infeksi Sulianti Saroso.
Menurut Direktur RSPI Sulianti Saroso Muhammad Syahril pada Kamis siang, sejak ditemukannya kasus Omikron di Jakarta,
Pihaknya sudah merawat sebanyak 54 pasien yang mayoritas merupakan pelaku perjalanan luar negeri.
Terdiri dari warga negara Indonesia maupun warga negara asing.
Sebanyak 28 pasien masih dirawat, sementara 19 orang lainnya sudah dinyatakan sembuh.
Sampai hari ini total pasien Omikron yang konfirmasi itu sebanyak 50.
Sudah sembuh pulang.
Yang masih dirawat sekarang ini adalah 28 orang.
Sedangkan yang menunggu hasil WGS-nya itu ada 25 orang.
Sementara para pelaku perjalanan luar negeri, baik warga asing maupun warga Indonesia yang tiba di Indonesia,
Mulai saat ini diwajibkan menggunakan aplikasi monitoring karantina presisi.
Tersebut digunakan sejak mendarat di Bandara Soekarno-Hatta hingga masa karantina selesai.
Hal ini dilakukan untuk memperketat pengawasan bagi para pelaku perjalanan dari luar negeri yang melakukan karantina.
Karena sebagian besar kasus yang terjadi saat ini berasal dari import case atau berasal dari luar negeri.
Saat ini adalah kemudian bagaimana menguatkan agar pelaksanaan karantina.
Khususnya terhadap 9.
Kalau tidak kita awasi secara ketat, tentunya akan terdampak karena sebagian besar dari kasus yang terjadi saat ini berasal dari import case atau berasal dari luar.
Petugas dapat mengetahui hasil tes PCR, masa karantina, hingga lokasi detail para pelaku karantina.
Jika nantinya ada pelaku karantina yang berada 200 meter di luar lokasi karantina,
Petugas akan langsung menjemput dan mengembalikan pelaku karantina ke hotel karantina atau Wisma Atlet.
Tim Liputan CNN Indonesia.